Pemerintah pusat sudah memutuskan tidak memberikan THR kepada pekerja kontrak atau honorer.
Kebijakan ini yang menjadi rujukan Pemkot Surabaya tidak memberikan THR kepada pekerja kontraknya.
Keputusan Pemkot ini menuai kritik dari berbagai pihak.
Pasalnya, pekerja kontrak di lingkungan Pemkot bekerja di pos-pos utama dalam pelayanan publik.
Menuai banyak kritik, Pemkot Surabaya mewacanakan akan memberikan THR kepada pekerja kontraknya pada Idul Fitri tahun ini.
Namun Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi mengatakan ada syarat yang harus dipenuhi agar Pemkot bisa memberikan THR kepada pekerja kontrak ini.
Syarat itu adalah kemampuan pendapatan asli daerah atau PAD yang masuk bulan ini.
Pak Menpan sudah menyampaikan, tidak ada kewajiban dan tidak ada THR untuk tenaga kontrak. Sudah jelas itu.
Tapi kami akan memberikan kalau PAD kita sudah memenuhi.
Tapi kewajiban kami yang untuk PNS dan yang lainnya harus kita penuhi dulu.
Karena apa? Itu sudah ada aturan pusatnya dari pemerintah pusat bahwa ASN itu mendapatkan A, B, C, D ini, terus honor mendapatkan ini.
Kalau tenaga kontrak tidak. Tapi sehingga itulah yang menjadi kekuatan kita, apakah PAD kita kuat atau tidak.
Nah, kalau PAD ini gak mlebu terus duit teko ndi?
Jumlah pekerja kontrak di lingkungan Pemkot Surabaya.
Mencapai 25 ribu orang.
Jumlah ini dua kali lebih besar dari ASN Pemkot Surabaya.
Mereka tersebar di semua sektor.
Di antaranya kesehatan, pelayanan, kebersihan, dan keamanan.
Menurut Imam Syafi'i, anggota Komisi ADPRD Kota Surabaya.
Seharusnya Pemkot Surabaya memprioritaskan THR bagi semua pekerjanya tanpa kecuali.
Imam menambahkan, kekuatan APBD Kota Surabaya yang ditopang PAD.
Salah satu yang terbaik di Indonesia.
Namun ia mengingatkan penilaian positif yang sering diberikan kepada Pemkot.
Tak lepas dari jasa para tenaga kontrak ini.
Menurut politisi Nasdem itu, pekerja kontrak juga memiliki hak yang sama dengan ASN Pemkot.
Pemkot bisa memanfaatkan anggaran dari pos pendapatan pajak yang masuk dengan payung hukum perwali.
Kemarin Kepala Badan Pendapatan ya Surabaya mengatakan bahwa dalam triwulan ini.
Pendapatannya lebih bagus secara year on year, yaitu mencapai 845 miliar atau lebih baik 42 miliar dari tahun sebelumnya.
Ini menurut saya kan kabar baik.
Ini kan jadi alasan, kalau sungguh-sungguh memberikan THR, ya diberikanlah dengan membuat perwali.
Dan pemerintah kota saya yakin bisa kok mencari uang lah.
Mencari uang. Apalagi saya lihat pajak-pajak yang semula tidak tercapai, ada yang sudah tercapai 100%.
Direktur Lembaga Bantuan Hukum LBH Surabaya, Wahid Habibullah menilai ini menjadi ironi.
Ia melihat Pemkot kehilangan kewibawaannya karena mendorong perusahaan memberikan THR kepada buruhnya.
Sedangkan mereka abai dengan pekerjaannya sendiri.
Menurutnya, Pemkot wajib memberikan THR kepada pekerja kontraknya.
Alas hukumnya adalah Undang-Undang Ketenagakerjaan. Pertama memang sebenarnya.
Berkaitan dengan hubungan kerja, jelas bagi pekerja yang berstatus kontrak ya di pemerintah kota atau di lingkungan pemerintah sebenarnya secara normatif tetap tunduk pada Undang-Undang Tenaga Kerja begitu.
Sama halnya seperti tenaga kerja di perusahaan swasta, yang mana di situ unsurnya jelas ada pemberi kerja.
Jadi ada perintah dan ada upah begitu.
Sehingga sebenarnya mereka dipisahkan dari konsep undang-undang ASN.
Pekerja kontrak di lingkungan Pemkot Surabaya ada yang dikontrak tahunan, ada pula yang hanya bulanan.
Di antara mereka bahkan ada yang sudah bekerja lebih dari 10 tahun.
Miftah Farid, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.